Ya, arus mudik Lebaran di Pelabuhan Merak, Banten sudah menunjukkan tanda-tanda mencapai puncaknya begitu.
Kamis pagi ini antrian kendaraan mengular hingga 10 km.
Banyaknya kendaraan pemudik yang akan menyeberang ke Sumatera melalui Pelabuhan Merak sudah terlihat sejak Rabu malam.
Antrian kendaraan sepanjang lebih dari 10 km berasal dari exit tol Merak dan jalur arteri Jalan Raya Merak.
Dirlantas Polda Banten mengatakan sampai dengan Kamis pagi sudah ada lebih dari 25.000 kendaraan yang masuk ke kawasan Pelabuhan Merak.
Jumlah ini tidak sebanding dengan kapasitas kapal.
Berdasarkan data dari PT ASDP Ferry Indonesia, dengan mengoptimalkan 34 kapal dan mengoperasikan 110 perjalanan.
Hanya 19.000 kendaraan yang bisa menyeberang.
Itu berarti akan ada ribuan kendaraan yang tertahan di dermaga pelabuhan untuk menunggu keberangkatan selanjutnya.
Dengan yang di area pelabuhan, ya kan, setidaknya dapat mengurai, ya kan, yang bisa dipersingkat misalkan proses perizinan, izin berlayar.
Kemudian hal yang lain sehingga bisa mengakselerasi pemberangkatan.
Tentunya jangan sampai juga mengabaikan aspek keselamatan, itu yang utama.
Kemudian yang ketiga, tentunya kami mengharapkan partisipasi masyarakat di saat yang sekarang, patuh aja.
Insya Allah dengan patuh, sabar, terurai dengan baik setiap aktivitas dari mulai mau menyeberang.
Masuk kendaraan kapal sampai dengan nyebrang itu sendiri.